Kayak banteng ngamuk aja.
Ya sekarang gue tanya balik aja.
Kalau nggak ya udah nggak usah dibahas.
Hati-hati, jalannya nabrak.
Eh, berita besar, berita besar.
Tadi si Upit nantangin Reza.
Cuma gara-gara mobilnya Reza nyalip sepedanya Upit.
Berani bener tuh anak.
Pakai acara marah-marah.
Kacamata kamu mana? Oh, itu ditaruh di dalam tas.
Emang kurang ajar ya tuh anak.
Maksudnya apaan sih?
Paling dia cuma cari perhatian aja.
Biasalah, orang miskin kan suka cari perhatian sama orang kaya.
Pasti ada maunya tuh.
Mendingan lo kasih pelajaran nih dia.
Soalnya kalau Reza ngelirik dia, lo tuh bakal kehilangan kesempatan tau.
Tuh cewek emang bener-bener gak tau diri.
Lo mau cari perhatian sama Reza ya?
Asal lo tahu ya.
Reza adalah anak yang punya yayasan kampus ini.
Jadi harus dihormatin, Upit.
Terus kenapa tadi lo ngerabrak Reza?
Lo tau nggak kalau Reza adalah calon suami gue?
Jadi lo nggak bisa sembarangan memperlakukan Reza.
Apalagi lo tuh cuma anak tukang ketoprak dengan anak satpam.
Gak mungkin. Lo bisa kuliah di kampus sekeren ini.
Tapi gue ada di sini karena prestasi gue, Ca.
Kurang ajar ya lo.
Lo.
Lo yang kurang ajar.
Astagfirullahaladzim.
Ini anak memang kurang ajar ya.
Mbak, Mbak, jangan, Mbak.
Bu, tolong ajarin anak ibu sopan santun.
Ibu tahu siapa saya kan?
Iya, saya tahu.
Nanti saya ajarin.
Pi, kamu gak usah cari masalah.
Aku nggak cari masalah, Bu.
Dianya aja yang aneh.
Ya udah, kamu aja yang ngalah.
Udah, bantu ibu.
Dari mana aku bisa ngedapetin uang untuk beli kacamata lagi?
Keterlaluan banget sih tuh orang.
Nggak mungkin kan sekarang aku minta sama ibu.
Sedangkan ibu kemarin baru aja bayar uang kontrakan.
Ada apa?
Ini ada uang untuk beli kacamata kamu yang baru.
Jangan, Bu, jangan.
Itu kan uang untuk berobatnya Bapak.
Tapi kamu butuh kacamata.
Ibu nggak mau cuma gara-gara kamu nggak pakai kacamata nilai pelajaran kamu turun.
Enggak, Bu. Enggak.
Mata aku masih awas kok.
Benar, nggak apa-apa.
Berikanlah kedua orang tua hamba rejeki.
Supaya mereka bisa membelikan aku kacamata yang baru.
Pit, susah bacanya ya.
Gara-gara Reza kacamata kamu kan pecah.
Udah, gak usah disesalin kayak gitu.
Emang udah nasib aku.
Oh ya, kamu ada kuliah jam berapa lagi hari ini?
Soalnya ngajar Pak Gultom.
Pasti aku ngantuk banget di kelas.
Oh iya, gimana kalau kamu pinjam uang aku untuk beli kacamata kamu yang baru?
Gak usah ya, Rin. Aku masih belum butuh.
Ya udah deh.
Mbak, mbak, mbak.
Mas Reza yang kempesin ban ini, Mbak.
Kenapa sih dia selalu aja nyakitin gue?
Apa coba salah gue sama dia?
Heh, tahu nggak?
Orang kayak lo tuh gak pantas di kampus ini.
Hahaha, emang enak.
Selamat jalan-jalan dengan sepeda.
Best.
Percuma jadi orang kaya.
Kalau hati kalian sangat miskin.
Sini.
Astagfirullahaladzim.
Bapak, batuk Bapak berdarah. Kita ke rumah sakit yuk.
Bapak batuknya berdarah.
Kita naik bajainya dia ke rumah sakit.
Dok, gimana kondisinya Bapak?
Bapakmu terlalu sering kena angin malam.
Sehingga paru-parunya agak sedikit terganggu.
Kalau bisa, Bapak jangan terlalu sering begadang malam.
Angin malam tidak bagus buat kesehatan.
Ya habis mau gimana lagi, Dok?
Bapak saya itu kerjanya jadi satpam.
Kalau penyakit bapakmu mau sembuh.
Kamu harus mengusahakan.
Bagaimana caranya supaya Bapak tidak terlalu sering begadang malam.
Paru-parunya kurang sehat.
Ini kenapa jadi kayak gini?
Gue juga gak tahu.
Kira-kira siapa yang ngerjain lo?
Aduh, gak tahu deh.
Kayaknya selama ini nggak ada yang pernah usil.
Aduh, gimana cara nuruninnya ya?
Pasti dia mau nolongin.
Mbak, tahan, Mbak. Ya.
Ada-ada aja, sepeda dinaikin ke atas pohon.
Makasih ya, Mang Urip.